Atlet paragliding Indonesia memborong gelar juara dari seluruh kategori yang dipertandingkan dalam Paragliding Akurasi World Cup atau PGAWC seri keempat.
Yang dilaksanakan di Pangkalan Udara Bukit Lancing, Desa Mekarsari, Kecamatan Praya Barat, Kabupaten Lombok Tengah, Nusa Tenggara Barat.
Terdapat empat kategori yang dipertandingkan dalam kejuaraan dunia yang digelar 27 hingga 30 Juli 2023 dengan jumlah peserta 80 orang dari 13 negara tersebut.
Yaitu kategori overall, overall junior U26, overall putri, dan overall beregu.
Pada kategori overall ada 6 peserta mendapatkan juara pertama, yaitu 3 dari Indonesia, 1 dari Tiongkok, 1 dari Malaysia,
Dan satu dari Arab Saudi.
Sementara itu di kategori junior U26 terdapat 4 peserta yang mendapat juara pertama, yaitu 3 dari Indonesia dan 1 dari Malaysia.
Di kategori overall putri, juara pertama disabet oleh atlet Indonesia.
Juara kedua disabat oleh atlet Thailand.
Dan juara ketiga disabet oleh dua atlet, satu dari Indonesia dan satu lainnya dari Thailand.
Dan untuk kategori overall beregu, juara pertama diraih oleh atlet Tiongkok.
Juara kedua diraih oleh atlet Indonesia.
Dan juara ketiga diraih oleh atlet Thailand.
Lombok indah, Lombok bagus pokoknya.
Di sini alhamdulillah Indonesia banyak memborong juara.
Pokoknya alhamdulillah buat event ini.
Dalam PGAWC seri keempat ini, peserta dari Indonesia berhasil menunjukkan kemampuannya dengan menjadi yang terbaik dari 13 negara peserta yang ikut bertarung.
Syukur alhamdulillah di PGAWC seri 4 ini Indonesia banyak mendapatkan juara dalam berbagai kategori.
Terutama pada kategori junior, itu disabet oleh Indonesia semua.
Harapannya prestasi ini bisa bertahan.
Dan bahkan ditingkatkan.
Seri kelima kejuaraan ini rencananya akan dilaksanakan pada September 2023 di Jerman.
Lalu Rahmat Juniadi, Lombok Tengah, Nusa Tenggara Barat.